Peraturan Presiden Nomor 64 Tahun 2020 memutuskan kenaikan baru tarif BPJS Kesehatan.
Kenaikan baru ini dilakukan 3 bulan setelah kenaikan tarif BPJS Kesehatan dibatalkan Mahkamah Agung.
Direktur Jenderal Anggaran Kementerian Keuangan RI Askolani mengklaim bahwa kebijakan pada Perpres ini Dan sedangkan untuk yang kelas 2 dan kelas
Tetap menghormati keputusan Mahkamah Agung nomor 7P tahun 2020 dalam perkara hak uji materi.
Bahwa penetapan daripada Perpres baru tahun 2020 ini sangat mempertimbangkan atas keputusan Mahkamah Agung.
Dan pemerintah sangat memahami dan menghormati daripada keputusan itu.
Kemudian dari kondisi yang kita hadapin saat ini, serta juga kita melihat bagaimana pelayanan kepada kesehatan program JKN ini bisa.
Lebih sustainable, dan lebih baik, serta mencakup.
Bisa seluruh rakyat Indonesia, maka revisi daripada Perpres ini sangat dibutuhkan. Mohon maaf. Jadi ini ada tiga segmentasi dari peserta. Pada aturan baru ini, tarif BPJS Kesehatan per bulan kelas 1 naik menjadi Rp150.000, lalu kelas 2 menjadi Rp100.000, sementara kelas 3 tetap pada tarif Rp25.500 yang akan berlaku. Pertama mengenai penerima bantuan iuran yang PBI yang kiri atas. Ini sesuai dengan Perpres 64 dan juga Perpres 75 kemarin, iurannya
Menurut Direktur Utama BPJS Kesehatan Fahmi Idris, ada inovasi program yang diberikan kepada lebih dari 132 juta peserta BPJS Kesehatan dari kenaikan tarif iuran.
Pihaknya pun optimistis kenaikan ini dapat menurunkan defisit anggaran yang dialami BPJS Kesehatan.
Pada akhir 2019, BPJS Kesehatan mendata defisit anggaran badan mencapai 15,5 triliun.
Rupiah. Rumah sakit bisa dibayar lebih tepat waktu, harapan kita pelayanan lebih baik.
Masyarakat, servis ke masyarakat juga akan semakin berkualitas.
Kemarin di awal tahun kami meluncing namanya BPJS 1 ya, BPJS Siap Membantu.
Ada tenaga-tenaga BPJS, pegawai-pegawai BPJS yang standby di rumah sakit.
Dengan jaket khusus yang bisa dilihat, kalau ada apa-apa masyarakat bisa langsung bertanya.
Karena salah satu yang sering dikeluhkan adalah mereka kebingungan bertanya di mana.
Walaupun ada call center 24 jam, kadang-kadang ngomong fisik itu juga sangat dibutuhkan masyarakat.
Itu salah satu contoh.
Fahmi meyakini dengan membaiknya masalah keuangan BPJS Kesehatan,
Maka pelayanan kesehatan kepada masyarakat akan semakin baik.
Pada akhir Februari 2020.
Mahkamah Agung membatalkan Perpres nomor 75 tahun 2019 tentang kenaikan BPJS Kesehatan.
Pembatalan dilakukan MA antara lain mempertimbangkan pelayanan BPJS Kesehatan yang belum optimal.
Dan kenaikan tarif dilakukan di tengah melemahnya kondisi perekonomian masyarakat.
Inesa Yunisa, Jakarta.